Informasi berikutnya soal penanganan limbah di Indonesia.
Ternyata limbah rumah sakit dengan kategori menginfeksi dan beracun dibuang tanpa dimusnahkan.
Limbah medis bahkan disetor ke pengepul sampah di sekitar TPST Bantar Gebang, Bekasi untuk dijual kembali.
Koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto menemukan limbah medis berupa selang, botol infus, bahkan kantong darah dalam jumlah besar sekitar 1 ton.
Tidak terlalu sulit menemukan limbah rumah sakit yang dibuang tidak pada tempatnya.
Biasanya di sini tempat.
Bersama seorang penggiat lingkungan dari Walhi Jakarta, saya mendatangi pengepul sampah di sekitar TPST Bantar Gebang, Bekasi.
Di antara tumpukan sampah yang siap dijual kembali oleh pengepul, kami menemukan limbah medis.
Seorang pekerja di lokasi pengumpulan sampah ini membantu kami membuka terpal yang menutup tumpukan limbah medis seberat kurang lebih 1 ton ini. Masih belum dibersihin, Mas, ini? Masih kotor.
Terus setelah dari sini.
Dibersihin, diambil atau diantar?
Ya kadang ada yang ngambil, ada yang nganter, dia kadang diantar.
Oh gitu. Berapa sekilo?
Sisa-sisa yang nggak laku seperti kepala infus dan kantong-kantong darah dibuang di sebelah, di Bantar Gebang.
Tercecernya limbah medis di lokasi seperti ini tidak bisa dianggap sepele.
Risikonya tidak hanya paparan bakteri dan penyakit sepanjang jalur perjalanan limbah.
Tapi juga dampak hasil olahan limbah ini.
Bahwa pemerintah tidak serius maupun juga pengguna B3.
Kemudian ini di tangan masyarakat yang tidak jelas ya, bagaimana B3 itu diperlakukan atau dimanfaatkan kembali.
Entah itu daur ulang, entah itu dipotong-potong dan sebagainya, itu sangat membahayakan.
Karena di lingkungan kita juga tidak tahu ya cemarannya.